Kan susah lagi nyari taksi.
Mana taksi online juga dari tadi nggak diambil.
Kita jadian aja yuk.
Sebelum orang tua kita tuh nikah.
Eh, ide gue bagus kan?
Kalau kita udah jadian.
Terus orang tua kita tahu.
Kalau kita tuh pacaran yang serius.
Mereka kan akan mikir dua kali.
Kalau mereka mau nikah.
Lo sadar gak sih?
Kalau jadian atau pacaran atau apa pun itu.
Itu dua hati nih.
Harus saling mencintai.
Ya sedangkan kita kan enggak.
Bukannya lu udah jatuh cinta sama gue?
Botol kecap enggak.
ini ngebelin banget sih jadi orang
Rusak suasana tau gak?
Depi juga tadi.
Main main kembang api.
Malah nanya kayak gitu.
Lagian lo aneh banget.
Kok lo bisa mikir sih kalau gue bakal suka sama lo?
Semuanya itu lo.
Gue jadi bete.
Kok jadi marah?
Ya bete lah.
Lo tahan bentar ya.
Gue minta maaf banget ya.
Lo jadi harus luka-luka gini gara-gara.
Baru gue. Ah.
Kamu gak perlu minta maaf.
Ini udah kewajiban aku untuk lindungi calon.
kamu enggak perlu minta maaf
Di masa depan.
Karena aku gak bisa nahan diri aku.
Karena David sudah ngelakuin perlakuan sama kamu kayak tadi.
Ra, kamu kan juga tahu, selama ini aku udah sangat menghormatin Davin.
Tapi nyatanya sikap Davin sudah sangat keterlaluan sama kamu, Ra.
Gue tahu sih, Davin udah keterlaluan banget tadi.
Tapi Fer, gue mohonnya sama lo, lo jangan perpanjang lagi urusan tadi.
Setelah semua yang terjadi dan tuduhan Davin ke kamu, kamu tetap belain dia, Ra.
Gue gak ada maksud belain Davin.
Urusannya jadi malah makin panjang.
Terus gue juga gak mau nanti kalian ribut lagi kayak tadi.
Kalau begitu aku langsung pamit pulang ya.
Ini juga udah malam.
Dan jangan banyak pikir.

Mau sampai
apa yang mereka selalu lakukan adalah kenyang kenyang

Artis.

Muka sama kelakuan beda banget ya, kirain polos, ternyata jahatnya to the bone.
Dislike aja tuh videonya biar gagal viral.
Dislike aja lagi, kenapa sih kalian heboh banget kalau nggak tahu apa tuh udah diem aja.
Ya elah udah rame keles.
Terus kenapa kalau udah rame?
Michelle, lo tau gak? Netizen julid itu bertebaran di mana-mana.
Kalian ngapain sih di sini?
Jangan bilang kalian mau ngejulitin Michelle juga.
Aduh nih ya gue kasih tahu.
Kayak gitu. Jadi mendingan kalian pergi deh.
Banget sih.
Ada apa sih di sosmed?
Ribet banget kayaknya.
Gue udah gak main HP, Ra, jadi gue gak tau.
Kasus Arin tuh ada yang ngebahas di kolom komen YouTube lo.
Makanya ini netizen julid tuh pada ngehujat lo tau gak sih?
Gue sampe kesel sendiri.
Pada sotau banget tuh.
Kan susah lagi nyari taksi.
Taksi online juga dari tadi nggak diambil.
Staf barunya Pak Roy.
Ah, iya, Mbak Cindy.
Iya, saya tadi berhenti soalnya ngeliat Bu Mila.
Saya mau ke kantor.
Tadi saya pakai taksi, tapi taksinya mogok.
Saya lagi nyari taksi lagi.
Oh gitu, bareng saya aja, Bu.
Nanti Mbak terlambat ke kantornya.
Ya ampun, gue gak apa-apa kali.
Kan kantor kita searah.
Terima kasih ya. Iya.
Gue pasti bisa lewatin semua ini.
Eh, ngapain nunjuk-nunjuk Michelle?
Nyebelin banget sih, gak jelas tuh orang.
Tukang bully yang tega ngedorong temennya.
Sampai dirawat di RS.
Dan luka parah.
Jaga ya mulut lo.
Di depan cewek barbar kayak gitu.
Ya bener tuh.
Pantes kali buat dijulitin.
Kalian tuh nyebelin banget ya.
Udah, udah. Gue gak apa-apa.
Nyebelin banget tau gak sih, Shell? Eh.
Kalian denger ya?
Dan gue denger dan gue lihat.
Kalian akan berurusan sama gue.
Apalagi lu berdua laki-laki.
Kalau udah berurusan sama gue tuh gimana?
Eh, bentar, bentar.
Kalian tadi ngomong apa aja?
Apa kalian juga mau coba?
Udah, aduh.
Jangan diperpanjang masalah.
Bisa gak sih?
Ya gue belum selesai marah-marahnya.
Enak aja tuh.
Putri marah marah ke gue?
Setidaknya Rifki pasti bisa lah.
Lindungin Michelle lebih baik daripada gue.